Dewa Kipas membuat heboh warganet Indonesia.
Hal ini bermula saat Dadang Subur, pemilik akun Dewa Kipas, berhasil mengalahkan Master Internasional Levy Rosman.
Atau yang lebih dikenal sebagai Gotham Chess dalam pertandingan catur daring.
Tak lama kemudian akun Dewa Kipas ditutup karena terindikasi melakukan kecurangan.
Lalu seperti apa algoritma anti kecurangan yang dipakai? Berikut laporannya.
ada sesuatu yang aneh yang terjadi di sini saya bisa merasakannya
Levy Rozman mungkin tidak akan pernah menyangka jika pertandingannya dengan Dewa Kipas malam itu.
Akan menjadi salah satu kontroversi besar dalam sejarah catur online.
Levi yang memakai bidak putih kalah pada langkah ke-35.
Dasarkan pengalamannya, Levi berpendapat ada yang aneh pada alur langkah Dewa Kipas.
Tak lama kemudian, akun Dewa Kipas ditutup oleh chess.com.
Lalu, bagaimana chess.com
Dapat mendeteksi adanya kecurangan.
Aplikasi chess.com adalah salah satu aplikasi catur daring yang diakui oleh Federasi Catur Dunia, FIDE.
Untuk menjaga fair play, chess.com memiliki dua jenis pengawasan.
Yaitu menggunakan algoritma mesin dan juga 9 orang ahli yang bertugas menganalisa dugaan kecurangan. This is a very sensitive issue, but we're not dumb.
The algorithms we've broken through with recently, we are about to close more title players than we ever have before. And everybody gets a review, and so that's some of the process we're getting into. Chess.com
apakah ada kesamaan langkah dari pemain

This legally. Algoritma chess.com bertugas membandingkan apakah ada kesamaan langkah dari pemain.
Dengan mesin atau bot.
Algoritma ini juga mampu menilai batas kemampuan pemain.
Jika ada keanehan, sistem akan memberi notifikasi agar tim ahli melakukan analisa lanjutan.
Tim ahli dari chess.com terdiri dari pakar statistik dan grandmaster catur.
Dalam wawancara dengan media online Wired,
Danny Rensch menjelaskan jika langkah Dewa Kipas menyerupai langkah mesin sehingga berujung pada penutupan akun.
Kami pun penasaran dengan pernyataan ini.
Dan mencoba melihat.
Grafik permainan Dewa Kipas pada aplikasi chess.com.
Berdasarkan data permainan dari chess.com yang bisa diakses secara publik,
Di sini kita bisa lihat grafik permainan milik akun Dewa Kipas.
Di mana grafik permainannya ini cenderung stabil berada di puncak ya.
Sekarang kita bandingkan dengan grafik permainan milik Grandmaster Hikaru Nakamura dari Amerika Serikat.
Dengan rating 3 ribuan ini, grafik permainannya cenderung naik turun.
Atau kita bandingkan juga dengan milik akun.
Gotham Chess yang sempat bertanding melawan si Dewa Kipas.
Grafiknya juga cenderung naik turun.
Sehingga bisa disimpulkan dari grafik milik akun Dewa Kipas yang selalu stabil berada di puncak ini.
Membuatnya tidak wajar.
Karena kan performance pemain catur ini tidak selalu berada dalam top performance-nya.
Mungkin ada faktor kelelahan, tidak lagi konsentrasi.
Atau kepikiran hal-hal lain seperti cicilan.
Atau permasalahan.

Penggunaan mesin atau bot dalam permainan catur sebenarnya bukan hal baru.
Sebuah kecerdasan buatan bernama Deep Blue buatan IBM pernah mengalahkan Grandmaster Garry Kasparov pada tahun 19.
Hadirnya mesin sebenarnya dirancang untuk sarana latihan para pemain catur.
Namun tak jarang ada yang menggunakannya untuk melakukan kecurangan.
Dan akhirnya.
Drama Dewa.
Dadang Subur menyerah kalah di tangan Woman Grandmaster Irene Skandar pada pertandingan persahabatan dengan skor.
3-0. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.